Kendati terdapat jutaan buruh dan pekerja di Indonesia, namun sepanjang sejarah pemilu modern di Indonesia,
Partai Buruh tidak dapat dukungan yang besar dari masyarakat, khususnya para kaum buruh.
Suara partai buruh yang tidak signifikan membuat banyak serikat buruh yang mencari saluran politik lain di luar partai.
Menurut pengamat politik perburuhan, pergerakan serikat buruh di Indonesia tidak lagi efektif memfasilitasi kepentingan buruh.
Dan malah cenderung mendekati kepentingan politik dengan berafiliasi dengan partai-partai politik.
Kepentingan politik atau kepentingan kesejahteraan bagi buruh di Indonesia menjadi bahan pertimbangan yang cukup dilematis.
Tak bisa dipungkiri, kepentingan politik juga didasari oleh perjuangan para buruh untuk mendapatkan kesejahteraan.
Partai Buruh sempat meramaikan panggung politik di Indonesia dan menjadi peserta pemilu di tahun 1999, 2004, dan 2009 dengan menggunakan nama yang berbeda.
Yaitu Partai Buruh Nasional, Partai Buruh Sosial Demokrat, dan Partai Buruh.
Kendati ada jutaan buruh di Indonesia, bukan berarti Partai Buruh bisa meraih dukungan yang besar secara elektoral.
Pada pemilu 1999, Partai Buruh Nasional PBN hanya meraup 140.980 suara atau 0,13%.
Pada pemilu 2004 setelah berganti nama menjadi Partai Buruh Sosial Demokrat, partai ini hanya meraih 636.397 suara atau 0,56%.
Dan pada pemilu 2009 setelah memakai nama Partai Buruh, perolehan suara Partai Buruh justru merosot hingga tinggal 265.203 suara atau 0,25%.
Suara partai buruh yang tidak signifikan membuat banyak serikat buruh yang mencari saluran politik lain di luar partai.
Namun dosen ketenagakerjaan Pasca Sarjana Universitas Trisakti Trubus Rahadiansyah seperti dikutip cnnindonesia.com menilai pergerakan Serikat buruh di Indonesia tidak lagi efektif.
Memfasilitasi kepentingan buruh.
Dan malah cenderung mendekati kepentingan politik dengan berafiliasi dengan partai politik.
Kepentingan untuk memperjuangkan hak sesama buruh selama ini dianggap tak terakomodasi dengan baik.
Bahkan tak jarang organisasi buruh secara terang-terangan mendukung calon tertentu dalam kontestasi Pilpres seperti yang terjadi di peringatan May Day 2018 saat KSPI mendeklarasikan diri mendukung Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Sementara itu, analis politik Henry Satrio seperti juga dikutip.
Cnnindonesia.com justru menganjurkan serikat buruh menjalin hubungan dengan partai politik supaya menjalankan fungsinya dalam menyuarakan hak buruh.
Lalu, apakah kehadiran Partai Buruh masih relevan untuk memperjuangkan aspirasi kaum pekerja di Indonesia?
Atau buruh hanya akan selalu menjadi komoditas politik bagi para kandidat dan partai yang menginginkan suara dari jutaan buruh?
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Selain kita hari ini dihadapi oleh banyak sekali suara-suara tuntutan apa saja tuntutan-tuntutan terutama di bidang kesejahteraan bagi para buruh, kita akan bicara mengenai bagaimana penyaluran aspirasi politik para buruh.
Nah, penyaluran aspirasi politik kaum buruh dan pekerja memang masih menjadi topik yang kerap dibicarakan saat Hari Buruh.
Kegagalan Partai Buruh dalam meraup suara di pemilu Indonesia apakah benar-benar menutup peluang penyaluran aspirasi politik kaum buruh, terutama di sektor-sektor politik formal?
Apa tantangan politik kaum buruh di tahun politik kali ini?
Untuk menjawabnya sudah bersama saya malam hari ini ada Bapak Mukhtar Pakpahan, Ketua Umum DPP SBSI yang juga mantan Ketua Umum Partai Buruh.
Terima kasih Pak Mukhtar sudah datang.
Kemudian ada Pak Trubus Rahadiansyah, analis ketenagakerjaan dari Universitas Trisakti.
Terima kasih Pak Trubus sudah datang.
Saya mau tanya ke Pak Mokhtar, ini kita bicara mengenai kita tidak bicara dulu nih mengenai tuntutan-tuntutan buruh seperti outsourcing atau hal-hal yang lebih detail lagi.
Tapi kita bicara mengenai aspirasi politik.
Menurut Anda dalam kita bicara dalam politik Indonesia modern pasca reformasi.
Menurut Anda, apakah kita atau kaum buruh sendiri sudah kondisi saat ini ya, Prof Mokhtar?
Sudah mempunyai kanal-kanal aspirasi politik yang ada.
Atau menurut Anda kanal kanal aspirasi politik bukan menjadi sebuah concern terutama bagi kaum buruh sekarang?
Baik, saya menjawabnya dari dua hal dulu.
Semua nasib buruh pasti ada hubungannya dengan politik.
Membuat undang-undang, menjalankan undang-undang, menentukan upah, lalu menjalankan pengawasan, ada hubungannya dengan politik.
Karena itu dengan singkat, kalimat yang singkat, buruh butuh politik, butuh partai politik.
Kedua, di dunia ini ada tiga model hubungan serikat buruh.

Nah, ada yang paling tua yang lama.
Serikat buruh itu underboy dari partai politik komunis.
Golkar dengan SPSI di masa lalu.
Lalu ada yang kedua.
Serikat buruh mempunyai partai politik.
Itu Inggris, Belanda, Jerman, Australia, Selandia Baru paling ideal ya.
Yang ketiga ada simbiosi.
Simbiosis mutualistis seperti model Partai Demokrat Amerika dengan AFL-CIO, Serikat Buruhnya Amerika.
Pertanyaannya tadi, apakah sesungguhnya butuh yang ideal memang?
Yang ideal ya, jadi supaya kalau pemerintahan negara itu di bawah kendali buruh, di bawah kendali kepentingan buruh, ya memang harus partai buruh.
Kalau dia simbiosanya menyalurkan.
Aspirasinya bisa tidak terdengar, bisa tidak disalurkan, bisa dia hanya sakit hati dan bisa juga hanya gigit jari.
Tapi menurut Anda penyaluran aspirasi, terutama aspirasi politik ini menjadi suatu hal yang tidak bisa dipisahkan.
Dibanding aspirasi aspirasi yang lebih sektornya kesejahteraan gitu ya, Prof Mukhtar.
Kesejahteraan itu akan datang bila penguasa politik menjalankan kepentingan politiknya buruh.
Tapi kalau kepentingan dari seberang sana yang mitra lain yang dijalankan, misalnya pengusaha.
Maka kepentingan buruh akan tertinggal. Dan itu yang dialami buruh mulai dari masa pemerintahan Pak Harto.
Jadi kekuasaan dengan perspektif politik buruh sendiri menjadi sangat dibutuhkan.
Sangat dibutuhkan, sangat dekat.
Kita akan bicara mengenai Partai Buruh. Anda kan ini salah satu aktivis buruh, pionir aktivis buruh.
Kemudian perlawanan di zaman Orde Baru, pendiri Partai Buruh juga.
Apa yang membuat Partai Buruh kemudian tidak begitu diminati oleh para pemilih?
Dan saya tidak paham waktu itu.
Saya tidak politisi, tapi memasuki dunia baru.
Dua itu tidak saya pahami.
Yang pertama, memang sistem pemilu kita itu dibuka, bikin seperti ini.
Memang disediakan arena untuk curang.
Di undang-undang itu disebut.
Bahwa partai yang mengirimkan saksi, maka dia yang mendapatkan sertifikat perhitungan suara.
Sertifikat perhitungan suara atas nama partai yang bisa dipakai di Mahkamah Konstitusi bila ada kecurangan.
Saya tidak hitung, berarti berpolitik butuh uang.
Itu berarti kalau 600 ribu TPS membutuhkan uang 120 miliar dan nggak mungkin didapat Partai Buruh.
Oleh karena itu digeser-geserlah suara Partai Buruh itu ke partai lain.
Tapi Anda merasa bahwa suara partai Anda jauh lebih.
Saya nggak sebut nama lagi siapa yang menghabisi itu.
Karena pernah juga ada teman saya marah mau dibacok orangnya.
Lalu dan pernah juga kami berunding di KPU.
Dengan IT-nya KPU supaya suara kami dikembalikan.
Jadi bukan berarti partai buruh yang ada sejak era reformasi itu betul betul tidak laku dan tidak diminati.
Tapi memang ada faktor faktor administrasi kepemiluan yang kemudian membuat Anda.
Itu tadi uang.
Jadi gini, administrasinya satu.
Dan kalau kami punya uang 120 miliar, saya bisa sediakan 600 ribu saksi.
Tapi kemudian kan yang masyarakat pahami kan ya partai Anda tidak begitu laku dalam pemilu itu yang kemudian.
Kemudian partai buruh atau penyaluran aspirasi politik seperti kata Pak Mukhtar tadi kemudian tidak begitu mendapat apresiasi secara elektoral? Dijawabnya lebih.
Di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami. Saya mau tanya ke Pak Trubus, apa yang dengan penjelasan Pak Mokhtar tadi, bahwa memang kebutuhan akan kanal aspirasi politik sudah pasti menjadi salah satu kebutuhan yang primer bagi para buruh, selain kebutuhan-kebutuhan lain. Tapi kok agak nggak nyambung gitu, antara kebutuhan politiknya tinggi, pasti karena keputusan politik akan

Dia beranggapan yang penting bagi saya sejahtera. Jadi itu. Nah, Jadi menurut Anda memang ada animo atau ada gejala antipati terhadap politik yang semakin tinggi? Ada sebagian yang besar masyarakat buruh itu memang mereka itu hasil risetnya.
Seperti itu. Jadi dia nggak suka kepada politik gitu. Artinya yang penting saya bekerja, bahwa dia akhirnya memilih.
Tapi dan ada satu hal yang sangat prinsip sekali adalah para buruh umumnya tidak kurang percaya. Kurang percaya pada elit-elit itu. Termasuk Pak Mukhtar. Nah, gitu. Iya. Ya, jadi ini persoalan yang harus dibangun ke depan. Artinya bahwa memang upaya-upaya yang selama ini sudah dilakukan.
Optimal. Akan tetapi ya itu tadi, karena dihadapkan oleh persepsi, dihadapkan oleh stigma, dihadapkan.
Cukup seperti ini, dan ini memang masyarakat kita Indonesia culture-nya memang seperti itu. Dia Nerimo, nerimo, dan satu hal dia butuh sosok. Nerimo. Nah, sosok belum ada sosok panutan setelah Pak Mochtar ini sampai hari ini malah belum ada. Sehingga akhirnya yang terjadi ya mereka pecah-pecah menjadi nggak karu-karuan. Ya kan, sehingga konsensus yang dibutuhkan sekarang kan konsensus. Tapi apa konsensus yang terjadi? Nggak akan terjadi. Tapi oke, Pak Trubus, apa yang membuat kemudian orang-orang atau masyarakat buruh yang jumlahnya fantastis
Tadi kata Prof Mukhtar ada 60 sampai 70 juta pekerja gitu.
Itu tidak bisa memformalisasikan atau tidak bisa menyalurkan aspirasinya ke kanal yang kemudian sudah disediakan.
Seperti Pak Mokhtar gitu partai.
Apa yang membuat orang tidak percaya kepada pimpinan Partai Buruh, kepada pimpinan serikat pekerja?
Ya, secara sosiologis ya masyarakat buruh itu kan sebenarnya membutuhkan contoh kan.
Selama ini belum.
Contoh yang mereka anggap bahwa melalui Partai Buruh itu mereka mendapatkan kesejahteraan.
Memang sejarah sudah ada dulu di era era pemilu 55 misalnya.
Ada dua orang yang duduk di DPR ya, kalau nggak salah ada 5 orang di konstituante.
Tetapi kan kemudian setelah itu kan dibunuh karena oleh Orde Baru dibunuh.
Sehingga tidak ada aspirasi itu kan, semuanya dibinasakan semua, bukan dibina tapi dibinasakan.
Nah, ini kemudian yang muncul begitu reformasi 99, 98 reformasi.
Partai mau terbentuk, mereka sudah dalam posisi sudah kacau balau.
Atau mungkin itu juga nggak, Pak Mokhtar, memang karena pengaruh Orde Baru sehingga kekuatan Partai Buruh secara politik.
Atau apa kepahaman masyarakat buruh kepada politik itu memang sengaja dibunuh sehingga Anda yang menanggung akibatnya.
Bahwa orang-orang buruh atau para buruh sendiri tidak berpolitik atau apolitis.
Jadi pada masa Orde Baru dengan hanya memakai buruh itu udah kata konotasi sama dengan komunis.
Itu dulu yang pertama.
Tetapi kami dapat melakukan pendidikan penyadaran kepada anggota kami.
Nah, pada pemilu 2004 kembali ke situ tadi, kami tidak punya kesempatan berkampanye, nggak ada uang.
Kalau iuran kan 60-77 juta itu kan luar biasa.
Itulah yang kami pakai waktu itu kan.
Iuran belum efektif kan baru reformasi.
Belum efektif, kami tetap masih dalam keadaan tidak begitu disukai.
Walaupun kami tidak berkampanye, yang memilih kami hanya anggota kami yang sudah terdidik, yang kesadarannya sudah ada, sudah terbentuk.
Tapi ada satu yang tidak kami pahami tadi.
Bahwa tidak paham betul kami berpolitik itu tentang sertifikasi saksi perhitungan.
Jadi berarti berpolitik itu uang sangat.
Itu yang kelemahan Anda akui itu Pak Mukhtar ya.
Ada lagi satu lagi pengalaman saya.
Saya sudah ditunggu di Manokwari.
Pesawat reguler dari Jayapura.
Begitu sudah mau naik, padahal sudah 10.000 orang menunggu di Manokwari.
Terus pesawat merpatinya bilang begini.
Dengan sangat menyesal pesawat ditunda untuk tidak ditentukan.
Itu apa artinya?
Di belakang itu permainan politik.
Saya nggak jadi ke Manokwari.
Manokwari diberitahu Mukhtar Pakpahan pembohong. Ada.
Ada sabotase untuk bisa kemudian.
Yang dari situ yang mau saya bilang tidak hanya itu.
Kalau dia berpolitik butuh pesawat yang bisa dipakai.
Kalau dia pakai pesawat reguler ekonomi pasti terbengkalai.
Pak Trubus, kita sama-sama setuju lah bahwa memang penyaluran aspirasi politik untuk kaum buruh itu betul-betul memang harus tersalurkan.
Tapi Anda pernah berpendapat seperti ini.
Dibutuhkan politik alternatif yang menjadi sarana penting bagi Serikat Buruh Indonesia untuk bisa bersuara.
Politik alternatif ini politik seperti apa?
Politik alternatif yang saya maksud adalah terbentuknya sebuah partai.
Partai politik yang resmi.
Karena kalau tidak melalui partai politik, partai buruh misalnya atau namanya apa sajalah gitu ya.
Tapi tetap buruh.
Itu sulit karena semua ada ditentukan oleh kebijakan publik.
Dalam kebijakan publik itu semua dikendalikan oleh siapa yang berkuasa.
Siapa yang mau punya menentukan itu?
Nah, tanpa ada keterwakilan ya.
Keterwakilan dari buruh yang ada duduk di DPR.
Taruhlah misalnya karena kebijakan publik itu berasal dari DPR, eksekutif, legislatif itu.
Jadi karena itu saya mungkin ke depan.
Harus ada, tetap harus.
Nah, bahwa sekarang ini situasinya belum mendukung.
Ini kan berproses.
Harus ada daya juang.
Nanti diperlukan satu sosok.
Saya mengharapkan suatu ada tokoh panutan yang bisa menyatukan itu semua.
Karena tanpa itu cita-cita buruh ya hanya sekedar wacana saja.
Karena kalau nggak ada saluran politik seperti Pak Prof katakan itu sulit itu.
Ya, kesejahteraan nggak akan tercapai.
Setiap hari yang di demo kan hanya itu aja.
Tuntutannya hanya terpola bolak-balik soal itu.
Diulang-ulang itu aja iya.
Padahal sumber masalahnya ada mana? Di kebijakan publik.
Masalah di kebijakan publik itu.
Oke, apakah menurut Anda selama ini memang organisasi buruh atau masyarakat buruh atau pekerja sendiri
Memang lebih suka menyalurkan aspirasi politiknya kepada saluran saluran lain selain saluran yang dibuat oleh Pak Mukhtar dan kawan kawan gitu.
Misalnya partai-partai existing, misalnya partai-partai yang sudah ada.
Pdi Perjuangan, Golkar, Demokrat misalnya yang lain-lain.
Lebih suka menyalurkan aspirasinya ke sana.
Iya, ini karena persoalan.
Kan ada di partainya Bapak.
Ini kan kurangnya orang-orang intelektual yang loyal terhadap partai itu sendiri.
Sehingga ketika itu kemudian partai-partai pesaing ini sudah mempunyai keunggulan dalam hal bagaimana cara menghancurkan.
Bagaimana cara memecah belah suara, bagaimana cara menarik minat. Nah,
Cara cara ini digunakan dan akhirnya partai yang sudah dibentuk itu pun akhirnya dibuat tidak menarik.
Seperti katakan Bapak tadi kan, seperti dihambat-hambat kan itu semuanya.
Situasi sistem politik kita yang memang sistem politik primordial yang ditekankan.
Segala sesuatu ada tokoh tertentu yang ada invisible hand juga yang bermain di situ.
Sehingga kemungkinan hanya yang ada adalah Partai Buruh ini ada keterwakilannya.
Sehingga itu yang akan menentukan nanti di kebijakannya bisa berjalan semua.
Program-program bisa jalan semua.
kesejahteraan bisa jalan semua
Tapi kalau tidak hanya teriak-teriak tiap hari yang diulang-ulang itu-itu saja.
Kalau kita melihat kondisi kekinian Pak Trubus, serikat-serikat buruh berjamuran di mana-mana.
Termasuk Pak Mokhtar dan juga tadi ada yang mendeklarasikan.
Mendukung calon presiden.
Menurut Anda dengan adanya serikat serikat buruh ini kemudian mempunyai afiliasi dengan partai politik.
Atau kekuatan kekuatan politik yang sudah ada gitu.
Ini cara yang lebih efektif, efisien nggak kemudian untuk bisa membawa aspirasi kelompok buruh?
Untuk diperjuangkan dan diimplementasikan.
Menurut Anda gimana?
Ya kalau menurut saya itu apa banyaknya apa namanya konfederasi konfederasi itu ya yang terkait dengan itu.
Harus disatukan, dibuat satu konsensus.
Maka diperlukan satu.
Namanya pembelajaran edukasi yang terus menerus.
Sehingga para buruh itu menyadari bahwa dia butuh politik gitu ya.
Butuh politik untuk menyalurkan aspirasinya itu.
Sebab tanpa itu akan sulit semuanya serba serba.
Tapi Anda lihat itu hal yang wajar dan hal yang Anda dukung.
Bahwa serikat buruh harus berafiliasi dengan kekuatan politik sehingga aspirasinya bisa terkanalkan dengan baik.
Ya sementara ini untuk itu.
Sebelum nanti berproses berikutnya menjadi partai tersendiri yang independen.
Nah, untuk sementara ini karena sistem politik kita.
Seperti ini ya kan, artinya presidensial multipartisme sekarang ini sistemnya itu.
Sehingga mau nggak mau dia harus masuk ke partai partai yang sudah ada.
Sementara yang bisa itu.
Akan tetapi jangan lupa akan muncul kekecewaan terus.
Begitu aspirasinya dimasukkan ke situ, dia nggak akan dapat apa-apa.
Dia hanya dibohongi, hanya menjadi kuda Troya.
Selama ini buruh itu seksi.
Tapi hanya di kuda Troya doang.
Hanya dijadikan alat.
Hanya saksi menjelang pemilu.
Menjelang pemilu seksi.
Anda merasa begitu Pak Mukhtar?
Bahwa Anda didekati oleh para politisi jelang pemilu kemudian ditinggalkan begitu saja begitu menang.
Ya, itu terjadi.
Nah, jadi juga begini sebetulnya.
Undang-undang ketenagakerjaan sekarang itu 7 draftnya itu saya yang nyiapin.
Tapi DPR berubah.
Itu membuat kami sadar perlu ada partai.
Perlu wakil kami ada.
Karena di DPR dia berubah.
Malah undang-undang itu menjadi memperkecil peranan serikat buruh.
Dan melemahkan serikat buruh.
Tiba-tiba dulu kan kita bikin konsepnya.
Serikat buruh itu ada serikat buruh nasional.
Ada provinsi, kabupaten.
Ada tingkat perusahaan.
Jadi ada syarat-syaratnya, ada kriterianya.
Di Serikat Buruh Nasional sepertiga provinsi.
Serikat Buruh Provinsi, sepertiga kota kabupaten.
Jadi memang secara undang-undang, secara sistematis kemudian dilemahkan.
Keluar lagi PP yang melemahkan lagi ya.
Tapi menurut Anda memang harusnya kanal kanal yang dipakai.
Serikat-serikat buruh harus dekat dengan kekuatan politik yang ada.
Supaya kemudian perjuangannya lewat situ.
Anda setuju nggak jika memang di tahun politik serikat buruh kemudian terlibat dalam dukung mendukung?
Terlibat dalam afiliasi berafiliasi dengan kekuatan kekuatan politik.
Untuk bisa tujuannya memperjuangkan kaum buruh.
Dijawabnya lebih asik Prof di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali bersama sama
Jadi menurut Anda berafiliasi dengan kekuatan atau partai-partai politik yang existing itu suatu keniscayaan yang tidak bisa dielakkan gitu, Prof?
Kami pernah mencoba mengelakkan.
Ya, kerugian demi kerugian yang ada.
Kerugian demi kerugian justru.
Kerugian yang kita alami.
Padahal Anda sudah, saya mendukung partai ini, mendukung calon ini, tapi kemudian aspirasi Anda tidak didengar.
Afiliasi atau simbiose.
Lalu pernah kita kosong, tidak afiliasi.
Ketika tidak afiliasi juga kerugian demi kerugian yang kita alami.
Nah, sekarang simbiosis lagi.
Ya, mudah-mudahan bisa menjadi seperti pengalamannya Partai Demokrat Amerika dan AFL-CIO sudah ratusan tahun.
Simbiosis itu berlangsung.
Jadi setiap mau pemilu Partai Demokrat itu bertanya ke AFLCI.
Apa yang kamu inginkan kami kerjakan.
Dan itu kemudian diperjuangkan dalam kebijakan kebijakan.
dan itu betul ya pak
Waktu Bill Clinton presiden yang masih saya lihat ya.
Saya jadi berteman dengan Bill Clinton karena FLCI.
Tapi Anda berani nggak misalnya jika nanti misalnya Anda sudah berafiliasi kemudian menjanjikan sesuatu tapi kemudian aspirasi Anda tidak ditanggapi atau tidak dipenuhi, Anda berani teriak lagi?
Mesti kan nggak mungkin.
Kita bilang terima kasih atas tidak dilayani kami.
Masih terus memilihmu ya.
Tapi yang menarik kata Pak Trubus bahwa memang partai-partai buruh masuk ke partai buruh lagi, serikat buruh ini kemudian dipakai jelang tahun politik sebagai kuda Troya saja.
Menurut Anda memang kekuatan serikat serikat buruh ini jika memang menyatakan dukungan atau memilih untuk berafiliasi itu memang cukup konkret untuk memberikan suara elektoral yang baik untuk kekuatan politik tertentu, calon atau partai gitu?
Kalau menurut jumlahnya segitu banyak ya.
Artinya sampai puluhan juta itu berarti signifikan itu.
Anda masuk akal nggak kalau tadi kita lihat misalnya Ketua Umum KSPI Said Iqbal mengatakan bahwa dia akan berjanji memberikan suara minimal 10 juta kepada Prabowo Subianto dalam deklarasi tadi.
Menurut Anda ini hal-hal yang masuk akal nggak dalam logika perburuhan?
Bahwa memang suara buruh bisa kemudian dikanalisasi, diatur kemudian untuk tersalurkan kepada tokoh atau partai politik tertentu.
Kalau hitung hitungan seperti itu belum tentu.
Karena kan orang buruh belum tentu memilih kepada diatur atur oleh elitnya itu gitu.
Jadi ini persoalan karena ada jurang ya, jurang pemisah yang gap gitu ya, gap antara buruh dengan elitnya itu.
Jadi itu kalau misalnya menjanjikan seperti itu, saya kira itu terlalu mission impossible gitu ya.
Saya mau minta komentar Prof Mokhtar. Anda melihat apa peristiwa yang terjadi tadi siang ketika ada satu serikat buruh kemudian secara terbuka terang-terangan mendeklarasikan diri dan menjanjikan suara sekian puluh juta.
Saya mengalami, saya kenal anggota saya didik, ya, sedang bermasalah.
Tapi Siapa itu?
Anggota SBC, kan 1,7 juta waktu itu.
Jadi ada juga yang tidak memilih kami itu dengan alasan tiga, penyebabnya tiga.
Pertama agama, kan? Kedua ada caleg familinya, ketiga uang.
Jadi begitu dikasih satu desa uang dan mereka berkebaktian berdoa bersama.
Dan dia nggak mau lagi meninggalkan karena dia merasa berdosa kalau karena sudah diterima uang dan didoakan.
Jadi itu ada faktor lain yang kalaupun ada bersikap anggota saya bakal memilih, itu belum.
Oke, jadi belum tentu ya. Tapi menurut Anda kalau kita lihat politik elektoral di demokrasi modern seperti sekarang.
Kita setuju bersama bahwa kanal politik bagi kaum buruh harus tersalurkan.
Mendirikan Partai Buruh dan kemudian bisa bersuara dalam politik elektoral Indonesia modern sekarang, Pak Trubus?
Iya, kalau dalam konteks sekarang artinya masih berproses ya, belum bisa dipastikan bisa.
Tapi untuk ke depannya harus gitu supaya dia bisa eksis kan.
Dengan kondisi faktual buruh yang terpecah-pecah, banyak sekali serikat buruh yang tersebar di mana-mana, menurut Anda bisa kemudian?
Itu dibutuhkan apa namanya satu kaderisasi ya kan.
Apa suatu konsensus, kemudian ada sosok tokoh tadi, ada tokoh yang bisa menyatukan itu semua. Sangat mungkin.
Artinya cuman memang butuh perjuangan. Nah, untuk itu tentu artinya orang yang memperjuangkan tadi ya menunjukkan suri toledannya lah.
Kira-kira begitu nih loh hasilnya. Jangan selama ini dia hanya mendapatkan untuk kenaikan iuran saja kan gitu.
Jadi ini yang sering jadi keluhan. Tapi saya dapat apa dari saya ini? Lah ini persoalannya kan selalu dihadapkan karena buruh itu ya maaf aja.
Buruh yang tingkat bawah itu mereka dapatkan ada kebutuhan sehari-hari kan.
Nah, itulah yang menjadi tantangan, tapi sekaligus memang sulit kalau kelihatan ini.
Tapi dengan adanya yang sekarang itu artinya sekarang, nah mereka ya sudah disalurkan aja menurut partai-partai yang menurut yang sekarang ada kan itu.
Tetapi jangan lupa bahwa ke depan dia harus terus berproses untuk menjadi seperti buruh.
Karena jangan terus terusan begini menikmati. Karena kalau enggak terus ya mereka ya itu tadi.
Akan mungkin tercapai apa yang diinginkan.
Pak Mokhtar, partai-partai yang ada tanpa Anda membuat partai itu sudah bisa nyatu nggak sih, nyambung nggak sih?
Jaka Sembung bawa golok atau nyambung betul gitu dengan masyarakat dan keinginan buruh, partai-partai yang existing gitu sekarang?
Ya boleh disebut nggak ada yang betul-betul nyambung, jujur, tapi hampir-hampir nyambung ada.
Itu kalau sudah Anda bisiki kan? Minimal.
Minimal kelemahan begitu aja.
Artinya.
Ada partai yang menurut kita dia memiliki kelemahan yang minimal.
Ya betul, yang minimal.
Lalu ya Said Iqbal juga merasa dia bergabung dengan ini, dia merasa partai ini dan tokoh di sini yang memiliki kelemahan yang minimal.
Jadi minimalisnya kami itu berbeda-beda.
Dan itu sah-sah saja setiap serikat buruh kemudian menginterpretasikan pilihan politik.
Ya, seperti itu.
Nah, bisa juga serikat buruhnya menginterpretasikan seperti itu.
Tapi anggotanya belum tentu.
Diam-diam pergi juga ke lain.
Saya minta pendapat Anda berdua terakhir tentang tantangan di tahun politik.
Bagaimana buruhnya, serikat buruhnya, partai politiknya, calon-calon presidennya saling bersimbiosa, saling berkoordinasi, saling bergandengan tangan.
Bagaimana menempatkan diri di tahun politik ini?
Kalau menurut saya sih apa namanya.
Suara suara aspirasi buruh ini tetap harus diperhatikan.

Akan tetapi memang kerjasama ya, koordinasi antara buruh, serikat buruh dan calon calon presiden atau apa pun namanya nanti itu memang harus sering komunikasinya harus efektif.
Karena kalau selama ini hanya serikat buruh berjalan sendiri, buruhnya berjalan sendiri, pemimpinnya juga berjalan sendiri.
Sulit akan tercapai itu semua.
Jadi ya akhirnya hanya tataran diskusi wacana.
Dan Anda lihat di tahun politik ini masih akan jadi kuda Troya saja.
Jangan di Kota Troya saja.
Karena yang muncul nanti akan dia akan kekecewaan, kekecewaan terus.
Karena akan kujanjikan lo dapat ya, habis manis pas dibuang.
Mudah-mudahan jangan sampai seperti itu Pak Trubus.
Terakhir, Prof, dari Anda.
Ya, saya kan sudah aktif dalam perburuhan ini sejak 78.
Jadi tiap pemilu.
Ya, janji mensejahterakan buruh itu tidak pernah lupa dari janji politik semua partai.
Tapi boleh saya sebut semua presiden kecuali Gus Dur.
Kecuali Gus Dur.
Kecuali Gus Dur.
Dalam dua partai kehidupan ini industrial, pengusaha dan buruh.
Semua presiden dekat dengan pengusaha begitu dia presiden, tapi jauh dari buruh.
Tapi waktu dia capres, dekat dengan buruh, agak sedikit jauh dari pengusaha.
Apa cerita menarik dari Gus Dur yang Anda bisa kenal?
Kenapa kecuali Gus Dur?
Itu yang mungkin masyarakat belum banyak tahu, Prof.
Kebijakan-kebijakannya dan sensitivitasnya mendengar suara kalau ada dari teriakan dari buruh.
Jadi dia cepat bertindak bila ada pengalaman saya.
Bila ada saya sampaikan, mungkin juga karena dia Majelis Pertimbangan Organisasi SBC.
dia kan pendiri sbc juga
Pendiri SBC juga.
Jadi ketika saya datang ke sana, ini ada begini, begini, begini.
Ini langsung.
Lalu dia bilang begini, begini, begini.
Di kota ini begini, begini, begini.
Menurutmu apa jalan keluar?
Saya mau bawa satu orang ini supaya kami selesaikan.
Yang melakukan hal seperti itu selama beberapa presiden ya hanya Gus Dur.
Dan saya kira itu juga yang bikin dia cepat jatuh.
Dia ternyata.
Terlalu dekat dengan buruh.
Tidak disenangi oleh.
Buruh itu komunis.
Baik, kita berharap apa yang terjadi tidak hanya menjadi kuda Troya yang kemudian dimanfaatkan.
Untuk apa namanya kepentingan politik, tapi juga betul-betul ya seperti Gus Dur tadi kata.
Mokhtar bahwa apa yang diaspirasikan, apa yang dijanjikan betul-betul dilakukan.
Jadi jangan mau dekat dengan kaum buruh atau kaum.
Artinya begini, kalau kami ditanya, ada nggak yang pernah ideal orang yang menjadi pemimpin?
Kami masih bermimpi adalah datang presiden.
Yang minimal seperti Gus Dur, kalau tidak seperti Soekarno.
Hahaha, itu harapan Anda, tapi kita akan tunggu apakah betul-betul nanti apa namanya Partai Buruh yang sebagai kanal politik resmi di politik formal Indonesia ini betul-betul bisa bersuara setelah kemudian gagal dan rontok di pemilu-pemilu awal masa reformasi. Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Mudah-mudahan Anda masih diberi umur panjang, diberi semangat untuk bisa mengejawantakan apa yang kemudian ide Anda itu, Prof Mokhtar.
Terima kasih, Pak Trubus.
Terima kasih Prof Mokhtar atas perbincangannya malam hari ini.